Coba Ibu perhatikan.
Orang-orang yang dengan tulus menyayangi ibu.
Jalani kebersamaan bersama mereka.
Bukan dengan mengejar.
Opa nggak ketemu satu hari.
Udah kangen banget sama Rena.
Aku juga kangen.
Kiki jangan berharap lagi.
Mas Randy kan.
Udah punya tunangan.
Mas.
Sudah tidak bisa dimiliki.
Mending Kiki nunduk aja deh.
Jangan liatin Mas Randy.
Makasih udah datang ya, Ren.
Untuk sekolahnya Rena soalnya.
Kebetulan di kantor.
Juga lagi nggak.
Tunangan kamu kenapa nggak diajak sekalian?
Kalau diajak ke sini kan kita semua bisa kenalan.
Mas Al, ngapain sih pakai tanya-tanya tunangannya Mas Randy?
Rasanya tuh kayak menabur luka di hati Kiki pakai garam.
Perih tau, Mas.
Ren, kamu mau nikah?
Iya nih, kok aku sama Mas Al juga belum dikirim sih undangannya.
Maaf Bu, Pak, semuanya.
Saya nggak jadi tunangan.
Saya turut prihatin ya.
Kayaknya ini salah kamu deh, Mas.
Ya iyalah, kamu pasti banyak ngasih tugas ke Randy, makanya dia sampai gak ngurusin pertunangannya dia.
Bukan, bukan, Bu.
Bukan karena Pak Al.
Ini gak ada hubungannya sama Pak Al.
Panjang ceritanya, Pak.
Ya mungkin karena belum jodoh aja.
Kamu orang baik.
Saya yakin suatu saat nanti kamu akan mendapatkan jodoh yang terbaik.
Pemanasan sebelum lomba.
Kalau pemanasan nggak ada yang gini-gini.
Ini gini-gini kenapa?
Satu, dua, tiga.
Segini tangannya Mas. Satu, dua, no, tuh, tuh, tuh. Biar badannya tuh panas gitu, Mas, ya, nanti gak kesel.
Gitu loh, Mas. Kamu pakai aji-aji ya sebelum lomba ya? Oh, enggak kok, Om. Berarti memang Mas.
Randy ini ditakdirkan berjodoh dengan Kiki. Ah, makasih ya Allah. Pa, Ma, semua tak kumpulkan.

Bisa dong sayang, semua udah kumpul. Jadi kita mulai yuk.
Ayo kita mulai. Ayo, ayo, ayo. Ya udah, Mirna, kamu sudah tahu ya?
Ya. Udah dong, Siap, Siap. Oke, pinter kamu videoin ya. Jangan sampai ada yang terlewat ya Semuanya. Ya. Good. Tolong arahin ya jadi sutradara ya. Tapi jangan marah.
Sekali lagi saya minta tolong. Tolong saya dibantu untuk pengajuan tes DNA nya Rena.
Waktu itu kan saya sudah bilang ke Bapak, saya akan usahakan. Tapi prosesnya agak
Panjang karena kita harus ajukan ini dulu, Pak Nino. Dan itu pun harus mendapatkan.
Persetujuan dari keluarga Reina. Ya, tapi tolong dibantu. Saya ingin secepatnya.
Ini dilakukan, Pak. Oke. Kalau begitu saya minta KTP dan surat cerai dari pengadilan.
Nanti saya akan coba ajukan. Saya akan siapkan semuanya. Sekali lagi.

Aku akan bersabar. Yang terpenting sekarang tes DNA antara aku dan Reina bisa dilakukan. Cek, cek. Oke.
Sekarang kita akan mulai perlombaannya. Nah, pertandingan pertama adalah lomba makan kerupuk.
Pak Surya masih ingat lomba makan kerupuk, Pak, waktu kecil?
Karena pesertanya adalah all gentlemen, semua laki-laki, yaitu Pak Surya, Pak Uya, Pak Randy, dan anak mama yang paling ganteng, Aldebaran.
kapan gak ikut ya
Jangan gitu lah, kasian Rena.
Nah.
Ayo. Gak usah.
Ini buat tugasnya Rena loh, Mas.
Saya yang ngerekam aja.
Masa Papa langsung nyerah aja?
Pesertanya ditutup terlebih dahulu matanya.
ini buat apa
Kiki mau buat nutup matanya Mas Randy.
Jangan ngintip ya.
Matanya tutup duluan dong.
Ganggu aja.
Coba ditutup yang rapat.
Jangan sampai ada yang bisa ngintip.
Awas dong, jangan ikut-ikut.
Gimana, Bu Sarah, aman?
aman nak mau bagi scriptnya tuh
kan udah sama rina
Kan udah.
Mohon maaf ya, Demplon. Ya.
Gagal deh Kiki nutupin matanya Mas Randy.
Coba tolong dituntun pesertanya mendekati kerupuknya masing-masing.
Jadi sebelum mulai nanti pesertanya akan diputar-putar terlebih dahulu.
Baru saya berikan aba-aba.

Pak Surya sini, silakan.
Saya putar-putar terlebih dahulu.
Diputar, diputar, diputar.
Diputar, ayo Bu Sarah putar.
Uya balik dong ke tempatnya.
Kami semua tertawa di sini, bersenang-senang. Sedangkan Elsa, dia kesepian, sendirian di tahanan.
Iya. Entah kapan Elsa bisa merasakan hidup di luar seperti ini.
Mama sedih sekali.
Apalagi pastinya Elsa akan mendapatkan hukuman yang lebih lama dari kamu.
Ini yang sedih gak cuma.
Kita semua pasti sedih.
Papa sedih, aku sedih.
Tapi mama khawatir aja ya, mama gak usah khawatir.
Karena aku akan berusaha mungkin untuk selalu memperhatikan Elsa.
Dan aku juga akan berusaha terus supaya Elsa bisa menjadi orang yang baik.
Dan aku tahu Elsa itu orang yang baik, Ma.
Makanya aku berusaha supaya nanti ketika Elsa keluar, aku sama Elsa bisa menjadi kakak adik yang satu sama lain sayang, satu sama lain support.
Aku akan selalu dukung dia.
Dan aku berharap semoga Elsa gak akan membenci aku lagi ya, Ma ya.
Mama yang salah, Din.
Mama yang salah.
Ternyata kamu di sini.
Mama ngerti sekali perasaan kamu.
Kok kamu gak ada di akadnya Andin sama Nino?
Mbak Andin jahat, dia udah ngerebut Nino, Mas.
Tega. Mbak Andin tega, Ma.
Mama ngerti sekali gimana perasaan kamu.
Mamanya selingkuh sama papa.
Dan itu merobek hati Mama.
sekarang dia ngelakuin ini sama mama
makin bener bener ketawa
Aku.
mama ngerti sekali
dia udah berdekat kamu
mama gak akan maafin dia
Keterlaluan.
kamu jangan kelihatan lemah seperti ini sayang
Kamu.
Kamu harus kuat.
Kamu harus bisa.
kamu harus menang dari dia
tunjukin sama andi
Kamu jangan.
kau tak mungkin bisa miliki dia
kamu harus kuat yang paling baik
Ya. Ya. Anak.
kamu harus bersangkut
Kamu harus menang, Sa.
kamu harus menang jadi orang kedua atau tidak

kamu harus membahagi makhluk
kamu harus keberadaan
kamu harus bebas diri
Di.

kamu harus perhatikan
Secara nggak langsung, dulu Mama menanamkan kebencian Mama sama kamu terhadap Elsa.
Harusnya saat itu mama meredam amarahnya dia. Mama harusnya bisa menenangkan dia, tapi.
Tapi yang Mama lakukan adalah Mama membuat Elsa jadi semakin benci sama kamu.
Mama aja bisa berubah kan? Elsa pasti bisa berubah. Karena aku sayang sama Elsa.
Dan mama gak perlu harus ungkit-ungkit masa lalu ya.
Terima kasih banyak ya, Andin.
Sayang kamu begitu tulus. Mama bisa ngerasain.
Dan satu hal lagi yang harus kamu tahu.
Mama juga sayang sekali.
Gak tahu mama mesti ngomong berapa kali minta maaf sama kamu.
Karena Mama tahu kesalahan Mama terlalu banyak. Mama sayang kamu. Ya. Mama juga sayang sama Mama. Oh.
Pada sibuk semua. Gak ada yang
Bisa diajak ketemu. Belanja.
Kenapa sih saldonya harus habis?
Hemtang angga.
Tapi gue gak enak deh.
Masa gue minta Kak Angga terus sih buat isiin saldo gue?
Apa gue cari kerja aja ya?
Gue cari kerja biar nanti gue dapet gaji.
Jadi gue bisa punya uang sendiri buat beli apa pun yang gue mau.
Sekarang gue harus bikin surat lamaran.
Baik, pemenang lomba makan kerupuk adalah Pak Surya.
Kamu kalah sama papa.
Papa kan emang dari dulu tuh paling jago kalau ikut ikutan lomba.
Panjat pinang aja kamu menang kan ya, Pak?
Oke, kalau gitu kita langsung masuk ke lomba berikutnya, yaitu lomba membawa kelereng di atas sendok.
Lerengnya ditaruh di atas sendok, terus sendok digigit, terus kita jalan. Ya.
Tapi aku nggak ikut ya, Ma ya?
Pastinya enggak, karena pesertanya adalah all ladies sekarang.
Yaitu Bu Sarah, Andin, Mirna, Reina, Kiki, dan saya.
Pak Surya boleh minta tolong jadi MC?
Kalau gitu Pak Randy minta tolong buat video ini.
Ya, all the ladies, silakan berbaris dari sana.
Situ, situ, Om Surya. Ya.
Mau posisi mau siapa dulu?
Iya, terima kasih.
Bersih kan ini udah ya?
Udah di disinfektan.
klerengnya di mana
Makasih, Al.
Kiki, Mirna, gugur. Mama sama Andin gugur.
Wah, ayo Positi.
Terus, terus, terus, terus.
cucu opa menang
Cici Opa menang.
Cucu opa menang.
Juara kelereng adalah Rena.
Bu Elsa silakan tunggu.
Psikiaternya sebentar lagi akan datang.
Siapa yang bikin lo sedih?
Ngapain di sini?
Jangan ditanya balik.
Lo kenapa, Sa?
Dia baik kok sama gue.
Dia baik kan?
Dia nggak ngunjungin lo kan?
Dia gak peduli sama lo, Sa.
cuma gue yang peduli sama lo sa

bahkan di saat keluarga lo pengen dibelosin lo dalam keadaan yang lebih baik

tapi dalam penjara gue selalu ada buat lo

Dan gue akan selalu ada buat lo, bahkan di dalam kondisi lo seperti ini.
Pak Riki, Anda ngapain di sini?
Tadi Anda sedang gunakan fasilitas telepon, kan?
Ayo keluar. Sebentar, Pak.
Anda tidak bisa seenak di sini.
Ayo keluar. Love you.
Selamat siang, Bu Elsa.
Perkenalkan, saya Martina Hilda.
perkenalkan saya martina hilda
Cerita.

Bangun.
Apa pun yang ibu perbuat,
Dan bagaimanapun masa lalu ibu,
saya gak tahu
Yang saya tahu hanyalah sosok Bu Elsa yang ada di depan saya sekarang ini.
Saya tidak akan menghakimi Ibu.
Ibu bisa cerita semua ke saya.
Ungkapkan semua yang tidak bisa Ibu ungkapkan kepada orang lain.
Berdasarkan bukti-bukti yang ada dan keterangan para saksi di sidang sebelumnya.
Maka dengan ini sidang memutuskan.
Tahun penjara.
Jika bayi ini diadopsi.
Kakak ibu tidak bisa diberitahu siapa orang tua angkatnya.
Hal ini kami lakukan demi kebaikan bersama.
Agar tidak ada konflik perebutan anak di kemudian hari.
Bersalah di masa lalu saya.
Saya sudah membunuh orang.
Bahkan saya juga memfitnah kakak saya sendiri untuk menanggung semuanya.
Saya mau berubah.
Saya mau jadi orang baik.
supaya suami saya tidak meninggalkan saya
saya ingin menjadi orang baik
Supaya suami saya nggak ninggalin saya.
Supaya dia mau nerima.
Lagi.
supaya dia menerima saya lagi
Masih mau ceraiin saya juga.
Saya lebih baik mati.
Dia cinta mati.
Hati saya.
Segalanya bagi saya.

Kebahagiaan dalam diri kita sebaiknya berasal dari dalam diri kita sendiri, bukan dari orang lain.
Bu Elsa harus bisa berdamai dengan situasi Ibu, menerima segala sesuatu yang terjadi.
Ibu Elsa pernah berbuat salah, pernah jatuh, tapi jangan terus jatuh ya, Bu.
Bu Elsa harus bangkit, kembali melangkah demi diri ibu dan anak dalam kandungan ibu.
Saya mau bangkit, saya mau jadi orang yang lebih baik lagi.
Ibu tidak bisa memutuskan sepihak.
Masalah suami ibu mau bertahan atau tidak, itu keputusan dia.
Yang ibu bisa putuskan adalah mau menjadi baik atau tidak.
Coba Ibu perhatikan orang-orang yang dengan tulus menyayangi Ibu.
Terima mereka, jalani kebersamaan bersama mereka.
Bukan dengan mengejar yang telah pergi.
Bu Rosa tahu aja nih kan Kiki jadi senang.
Bu Bos tega amat ya.
Hancur hati Uya nyaksin Ayang Kiki sama Pak Randy.
Andin gak usah ikut lah ya, kan lagi hamil.
Aku mau ikut, pelan pelan aja nanti.
Nanti kalau lompat-lompat kan bahaya. Enggak, jalan aja, jalan aja. Aku bisa, aku bisa, aku bisa. Yes, boleh. Mama suka semangatnya. Kita tepuk tangan dong buat Andin. Good. Yaudah jalan aja pelan-pelan. Yang penting Wah, saya MC dan saya ini juga boleh, nggak apa-apa. Udah kamu yang jaga aku kan? Boleh ya, Bu ya.
jalan aja jalan aja aku bisa aku bisa

Oke, siap. Bersiap? Ayo. Ya.
Go ya.

udah tinggal ini
ya ya oke siap siap
let's go ya
Temen Oma.
Kamu pegang mic, bantuin Oma.
Ya, nanti kita hitung aba-aba ya.
Nggak masuk ke dalam.
Satu kaki di dalam, satu kaki di luar.
Pengecualian buat Andin ya.
Ya, Andin boleh jalan aja. Kamu gak usah loncat-loncat.
Jangan lompat-lompat.
Bos, jangan lupa direkam.
Kamu hitung ya. Kita hitung ya. Oke, Rena hitung.
Enggak, aku bisa. Aku mau usaha dulu.
Randy, Kiki gugur, tinggal Pak Surya, Bu Sarah.
Kita kasih Andin sama Al yang menang.
Kita putar.
Oke, jadi Rena siapa pemenangnya?
Oke, sekarang adalah pembagian hadiah untuk para pemenang lomba.
Yang pertama adalah pemenang lomba makan kerupuk Pak Surya.
Ini silakan Pak Surya pialanya.
Yeay, kita berikan tepuk tangan.
Selanjutnya pemenang lomba kelereng sendok adalah cucu oma tersayang Reina.
Ya, ini pialanya. Ini pialanya buat cucu Oma.
Cup, cup, cup, cup.
Kelereng semua ini.
Ya, dan terakhir adalah pemenang lomba balap karung berpasangan, Al dan Andi.
Al dan Andin. Kita berikan tepuk tangan.
Oke, sekarang Uya, Uya foto tolong ya.
Ya, pemenangnya foto. Foto dulu pemenang.
Oke, foto Ki. Coba foto pemenang terlebih dahulu.
Ya. Foto pemenangnya.
Bagus ya, Ki.
Ya.
ya satu dua
Ya.
Ya, ayo merapat semuanya, merapat.
Paling enak makan soto, minumnya es kelapa. Yuk kita berfoto.
Tapi senyumnya jangan lupa.
Mas Randy, boleh nggak kita foto berdua?
ya boleh ya mas ya mau ya mas ya ya mau mas ya

Iya.
Satu, dua, ya.
Itu handphone ibu.
Kamu ngapain sih?
Luka, bentar deh lagi.
Tumben kamu sibuk.
Nah, sekarang kakak nanya, kamu udah makan belum?
Nanti aku makan pasti.
Kamu ya kalau makan nanti-nanti ntar kamu sakit maag.
Kakak tuh sayang sama kamu.
Makan tuh gak boleh telat.
Sibuk boleh gak apa-apa.
Tapi makan jangan sampai kamu lupain dong.
Gimana kalau kakak ngambilin teh, kalau nggak mungkin snack atau kue gitu?
Kak, udah nanti.
Nanti pasti makan, oke?
Mau ngelamar kerja.
Serius, kamu ngelamar kerja?
Serius lah, Kak.
Aku ini udah gede.
Kuliah juga udah beres kok.
Aku kan gini-gini juga pengen mandiri, pengen punya duit sendiri.
Kakak doain ya.
Semoga aku terima kerja.
Kakak pasti akan selalu doain kamu.
Nah, sekarang kakak tanya.
Kamu ngelamar kerja di mana?
Tadi aku lihat websitenya sih banyak lowongan.
Ya aku sesuaiin aja sama background kuliah aku dulu, hubungan internasional.
Kamu nyadar gak sih?
Sekarang itu kamu banyak berubah.
Jadi lebih dewasa.
Pemikirannya benar-benar beda banget dari waktu itu.
Ya, kakak seneng.
Kakak gak mau ganggu.
Ke belakang dulu ya.
Udah dibilang nanti juga.
Orang cuma ngambil aja di dapur.
Kamu kan ngelamar kerja nih.
Berarti kan nunggu dipanggil untuk interview.
Kan kamu gak bisa pergi juga kan buat interview.
Semua kan demi kebaikan kamu.
Karena kakak juga ngerasa dari kemarin mungkin perhatian kakak.
Kakak juga kurang care sama kamu.
Banyak waktu yang terbuang sia-sia.
Untuk ke depannya semua akan jauh lebih baik.
Kakak akan berusaha untuk melimpahkan kasih sayang kakak ke kamu.
Emangnya gak ada yang cemburu?
Ntar kalau cemburu ntar kakak kasih ini juga roti.
Ini menurut kakak.
Adiknya siapa?
Jujur gue sih senang banget yang ngeliat Catherine mau cari kerja.
Gue harus support dia nih.
Ya, kenapa Ki?
Kiki turut prihatin ya.
Kiki berharap Mas Randy segera dipertemukan jodohnya ya, Mas.
Yaudah, saya pulang.
Dan semoga jodohnya itu.

Apa pakai gagal itu?
Pertunangannya Pak Randy.
Bikin Uya jadi susah lagi aja dah.
Untuk mendapatkan cintanya Ayang Kiki.
Kami pamit ya.
Baik, Pak Surya, sama-sama.
Papa, Mama, terima kasih banyak ya udah datang ke sini ya.
Udah bantuin untuk tugasnya Reina.
Justru papa yang senang.
Papa bisa ketawa ketawa di sini.
Udah seminggu ini.
Rasanya sulit sekali.
Iya, Papa bener kok.
Hari ini Mama jadi agak sedikit.
Lebih rileks, bisa ketawa-ketawa.
Alhamdulillah kalau begitu, Pak.
Sekali lagi terima kasih Bu Sarah, Pak Surya.
Dan juga sudah membantu tugas Rena.
Mau mengingatkan aja.
Kalau ada waktu.
Kami sangat berterima kasih.
Kalau bisa hadir.
Insya Allah, Pak.
Insya Allah aku hadir.

Perhatikan orang-orang yang dengan tulus.
Jalani kebersamaan bersama mereka.
Bukan dengan mengejar yang telah pergi.
Kamu yang tabah ya.
Mama yakin anak mama kuat.
Kamu harus ingat ya.
Mama selalu ada.
Mama dan Papa selalu ada buat kamu.
Mbak mau Mbak jadi kakak yang baik buat kamu.
Mbak mau kita sebagai kakak adik yang bisa saling sayang.
Yang saling peduli.
Mbak selalu berusaha untuk kamu, Elsa.
Adalah kamu gak pernah peduli.
Kamu gak pernah tulus sama Mbak.
Cuma gue yang peduli sama lo, Sa.
Bahkan di saat keluarga lo pengen ngejeblosin lo ke dalam penjara.
Gue selalu ada buat lo.
Dan gue akan selalu ada buat lo.
Bahkan di dalam kondisi lo seperti ini.
Apa mereka yang tulus menyayangi gue?
Kalau ada cinta dan perhatian mereka.
Walaupun gak ada Nino.
Apa nanti ketika Nino benar-benar ceraikan lo?
Lo akhirnya akan mengerti.
Aduh, kamu tumben nih pakai pakaiannya merah putih gini.
Iya ma, tadi aku dari rumahnya Pak.
Ada acara lomba 17-an di sana.
Buat tugasnya Reina.
merah putih kayak gini
Gini ya?
Bagus sekali, Ren.
Ya udah kalau gitu kamu istirahat.
Mama siapin makan buat kamu ya.
Mama pengen ketemu sama Mbak Jen.
Buat apa, Ma?
Ya, Mama pengen bicara baik-baik sama dia, Ren.
Mama pengen silaturahim.
Karena mama itu ngerasa udah deket sama Mbak Jen itu.
Buat mama ketemu sama Mbak Jen.
Nanti aku coba.
Makasih ya, Ren.
Yaudah, kalau gitu.
Aku kamar dulu, Ma.
Padahal aku tuh udah berharap.
Randy itu menikah.
Sebenarnya siapa sih?
Jodohnya dia itu.